Kita sekarang beralih ke topik lain, pemerintah berencana menghapus penggunaan bahan bakar minyak atau BBM jenis premium.
Wacana penghapusan ini pun menuai pro dan tentunya kontra.
Lantas bagaimana awal mula rencana penghapusan ini digulirkan dan berapa konsumsi premium serta Pertalite di kalangan masyarakat?
Khususnya untuk sektor transportasi.
Kita akan simak sama-sama informasinya berikut ini.
Kita akan mulai dengan rencana penghapusan BBM jenis premium ini memang pertama kali disampaikan oleh Direktur Pembinaan Usaha Hilir Migas Kementerian ESDM, Ibu Suryaningsih.
Alasan utamanya adalah Indonesia ini akan menuju penggunaan bahan bakar minyak yang ramah lingkungan.
Ramah lingkungannya itu seperti apa?
Di mana BBM jenis premium dengan Research Octane Number atau RON
Ini RON 88 alias premium akan digantikan oleh BBM jenis Pertalite atau RON 9.
Nantinya selain Pertalite juga akan tergantikan lagi oleh BBM dengan tingkat oktan 92 atau yang biasa disebut Pertamax.
Sebagai catatan, semakin tinggi oktan maka semakin rendah pula emisi gas yang dihasilkan.
Kemudian, menurut pengakuan Direktur Utama Pertamina Nicke Widyawati,
Pergeseran atau
Shifting penggunaan premium ke Pertalite sudah dilakukan sejak tahun 2020 melalui program Langit Biru.
Nike juga mengklaim peralihan tersebut telah menurunkan emisi karbon tak ramah lingkungan hingga 12 juta ton.
Seberapa besar sebenarnya konsumsi BBM premium di dunia?
Dalam catatan Kementerian SDM hingga saat ini hanya ada 7 negara yang menggunakan BBM dengan tingkat oktan 88 atau premium.
Tentunya selain Indonesia ada Bangladesh, Kolombia, Mesir, Mongolia, Ukraina, dan Uzbekistan.
Untuk Pertalite atau RON 90 dalam catatan Litbang CNN Indonesia TV.
Hanya digunakan oleh Indonesia.
Nah, negara lainnya sudah menggunakan RON 91 ke atas atau Euro 4 seperti Singapura, Malaysia, Myanmar, Filipina, Vietnam, dan lainnya.
Artinya di ASEAN hanya Indonesia yang menggunakan RON 90 atau Pertalite.
Kemudian kita akan lihat.
Kalau tadi kita bicara soal upaya pemerintah untuk menekan penggunaan premium dengan meluncurkan Pertalite.
Apakah memang sudah terjadi transisi atau shifting konsumsi masyarakat?
Dari premium ke bensin RON 90 atau Pertalite.
Kita akan bedah lebih lanjut ini.
Peralihan premium ke Pertalite memang sudah terjadi khususnya untuk sektor transportasi.
Hal ini bisa dilihat dari data Kementerian ESDM terkait konsumsi BBM premium dan Pertalite.
Sejak diluncurkan pada tahun 2015, kita lihat ini premium dikonsumsi sebesar 21,03 juta kiloliter.
Kemudian di 2000.
Pertalite masih hanya 5,8 juta kiloliter.
Kemudian di 2017 untuk konsumsi BBM premium sudah menunjukkan penurunan.
Kemudian di 2018 terus turun.
Dan 2019 ada peningkatan sedikit.
Kemudian turun di dua.
Namun kalau kita lihat untuk konsumsi BBM Pertalite.
Ada penaikan sejak tahun 2016 hingga tahun
Di mana tadi di 2016 terdapat 5,8 juta kiloliter.
kemudian naik menjadi empat belas empat puluh delapan
Lalu naik menjadi 17.
kemudian di dua ribu sembilan belas menjadi sembilan belas empat puluh satu
Dan terakhir di 2020 menjadi 18.
Artinya memang kalau melihat dari grafik yang kita lihat ini,
Sudah terjadi shifting penggunaan konsumsi masyarakat dari BBM jenis premium.
Artinya berdasarkan data BPH Migas.
Memang penyerapan bensin premium sejak Januari hingga November 2020.
Untuk tahun ini hanya mencapai 3,41 juta kiloliter.
Artinya sudah semakin menurun jika dibandingkan dengan tahun.

Demikian, apakah transisi energi ke yang lebih ramah lingkungan ini
Menjadi satu-satunya alasan penghapusan BBM premium.
Atau jangan-jangan ada alasan lain dibalik rencana tersebut?
Untuk itu jangan ke mana-mana, kami akan membahas tema penghapusan BBM premium ini.
Lebih lengkap bersama sejumlah narasumber CNN Indonesia Newscast.